Kurang dari 24 jam, pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle digelar.
Keduanya pun telah melakukan gladi bersih.
Ribuan orang juga telah memadati jalanan Windsor untuk menyaksikan parade kereta keduanya.
Bahkan tak sedikit yang rela menginap di tenda.
Gladi bersih pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle rampung digelar pada Kamis 17 Mei.
Wartawan sempat mengabadikan Harry dan Meghan yang berada dalam iringan mobil menuju Kastil Windsor.
Harry dan Meghan tampak kompak mengenakan busana berwarna putih.
Ratusan orang mengikuti jalannya gladi bersih pernikahan dan mereka berkumpul di sudut Jalan Windsor.
Aparat kepolisian bersenjata tampak mengamankan gladi bersih dan sedikitnya 250 angkatan bersenjata Inggris juga disebar di sepanjang jalan yang akan dilewati parade.
Turut dipersiapkan untuk berjaga di atap Kastil Windsor selama proses.
Ribu orang diperkirakan akan turun ke jalan menyaksikan pernikahan Harry dan Meghan.
Ditambah Pangeran Harry dan Meghan yang memutuskan untuk mengundang 2.000 warga dari berbagai kalangan untuk menghadiri selebrasi di dalam Kastil Windsor.
Euforia pernikahan kerajaan ini pun terlihat dari banyaknya penggemar yang rela berkemah untuk menyaksikan parade kereta kuda.
Tak hanya warga Inggris,
Mereka juga datang dari banyak negara.
Mereka juga membawa bendera besar dan atribut khas Inggris lengkap dengan foto Harry dan Meghan. Congratulations and celebrations on Harry and Meghan's wedding day. Congratulations and celebrations on Harry and Meghan's wedding day. Three cheers for the married couple. Just I hope they have a long and happy marriage together. I'm sure they will. Yeah, I've made the crown. It's made out of cardboard and foil and sort of gems that you can buy anywhere, really. So maybe I should do some lessons on how to make your own crown. Kesibukan juga nampak di hotel tempat Harry dan Meghan.
mereka juga membawa bendera besar dan atribut khas inggris lengkap dengan foto harry dan meghan
Kedua hotel ini berjarak 30 menit dari Kastil Windsor.